Jika selama ini kita mengenal photoshoot sebagai aktivitas bertemunya seorang model dengan fotografer,
Di masa pandemi dan penerapan pembatasan sosial ini, hal tersebut tak lagi bisa dilakukan.
Namun, hal ini tidak mengurangi kreativitas fotografer untuk tetap berkarya dan menyalurkan hobi fotografinya melalui jalur virtual.
Biasanya saya menggunakan monitor komputer sebagai background, ya di antara dedaunan gitu seperti itu. Ya tergantung kreativitas masing-masing.
Ini tentu bisa jadi peluang sendiri gitu. Cuman kalau saya sendiri masih menganggap ini sebagai sebuah killing time lah ceritanya.
Bagian menariknya ya ini sebuah mainan baru buat fotografer, buat videografer.
Karena mereka menemukan media baru untuk explore gitu.
Kalau misalnya saya pakai HP gitu, HP-nya jadi layar nih, muka orang semua gitu. Monitor saya setel di YouTube.
Mau latar belakangnya lagi di China, mau latar belakangnya lagi di Eropa gitu. Bebas gitu.
Dan ada yang niat beli background, ada yang nempel-nempel dari koran-koran.
Fotografernya juga harus mikir keras. Apa nih yang bisa diotak-atik dari lokasinya si fotografer ini gitu.
Teknik dengan memakai gelas di depan kamera, pakai gelas fotografernya.
Ada yang pakai kaca atau ada yang pakai HP gitu.
Ya, virtual fotografi kini sedang naik daun di tengah pandemi.
Dengan memanfaatkan beberapa aplikasi seperti Zoom, FaceTime, Line, atau WhatsApp,
Seorang fotografer dapat mengambil gambar tanpa bertemu secara fisik dengan seorang model.
Hai, aku Citra Amalia, aku seorang freelancer.
Yang membedakannya adalah kita tidak berada di satu ruangan yang sama.
Jadi kita video callan menggunakan handphone ataupun menggunakan laptop.
Nah, untuk sesi bersama fotografer Mage Jibril ini ternyata ada keunikannya sendiri.
Karena setelah hasilnya jadi, itu ada kreativitas dan juga kreasi tambahan baru yang dilakukan oleh sang fotografer.
Misalnya ada permainan lampu dan juga penambahan dekorasi unik seperti wayang.
Yang menghasilkan hasil karyanya itu berbeda dengan yang lainnya.
Namun, meski memudahkan, sesi fotografi virtual ini tak akan menghasilkan kualitas foto maksimal.
Tanpa didukung jaringan internet yang mumpuni dan kualitas perangkat seperti webcam komputer yang jernih.
Ke depan, jika wabah ini benar-benar telah usai, aktivitas seperti virtual fotografi ini tak akan sesering seperti saat pandemi mewabah.
Raff Raff Kaffi, Andri Kurniawan, Jakarta.